Kepala Polda Maluku Utara Irjen Pol Rikwanto menegur Kepala Polres Kepulauan Sula.
Yang memeriksa seorang warga hanya karena berkelakar di media sosial.
Tentang celoteh ikonik Presiden keempat RI Abdurrahman Wahid mengenai polisi jujur.
Dikatakan hanya ada 3 polisi jujur di Indonesia.
Patung Polisi, Polisi Tidur, dan Jenderal Hoegeng.
Setelah mendalami kasus dan meminta klarifikasi dari Kepala Polres Kepulauan Sula AKBP Muhammad Irfan.
Rikwanto menilai langkah anggotanya memeriksa kasus ini kurang tepat.
Sebab, kelakar tentang polisi jujur ala Gus Dur yang dikutip pria bernama Ismail Ahmad.
Merupakan milik publik dan dianggap tidak memiliki nilai yang mencoreng institusi kepolisian.
Selain itu, ia memerintahkan Ditkrimsus Kepulauan Sula memberikan arahan kepada jajarannya.
Agar bisa membedakan informasi yang bisa dikategorikan melanggar Undang-Undang ITE dengan kritik.
Saat ini kasus Ismail pun telah dihentikan.
Jadi yang dilakukan oleh Polres Sula itu kurang tepat.
Yang ditayangkan oleh Mas Ismail Ahmad ya, Ismail Ahmad itu bukan masalah.
Dan bukan masuk kategori yang perlu diatensi oleh kepolisian.
Jadi saya tegur sudah.
Kemudian kita berikan jukrah.
Melalui Ditjensus untuk lebih teliti lagi dalam mencermati informasi yang beredar di masyarakat.
Kepada cnnindonesia.com, Ismail Ahmad membenarkan Kepala Polres Kepulauan Sula dan jajarannya.
Memanggilnya untuk diperiksa.
Setelah itu, Ismail diwajibkan menyampaikan permintaan maaf.
Sementara itu, pemeriksaan Ismail ini menuai kritik di lini masa.
Warganet menganggap Indonesia saat ini sedang darurat humor.
kepala polres sula dan jajarannya
Putri Gus Dur Inaya Wahid juga buka suara.
Melalui akun Twitternya, ia menyatakan.
Polisi seharusnya memanggil ayahnya sebagai pembuat kelakar.
kepala polres sula dan jajarannya
Putri Gus Dur yang lain, Alice Wahid, juga menulis sentilan.
Ia menyebut Mendagri Tito Karnavian yang juga mantan Kepala Polri.
Pernah berkomentar tentang polisi jujur dalam haul Gus.

kepala polres sula dan jajarannya
kepala polres sula dan jajarannya
Apa kabar Bung Hamid? Semasa hidup, Gus Dur pun dikenal sebagai sosok yang kritis dan humoris. Dan Bung Hamid ini seorang penulis
Kelakar Gus Dur tentang polisi jujur disampaikannya pada 2008. Tim Liputan, CNN Indonesia.